Masuknya nama Basuki Cahayapurnama atau Ahok dalam bursa calon bos ibu kota baru.
Negara menuai beragam tanggapan baik pro dan juga kontra.
Jika Presiden Joko Widodo menunjuk Ahok, artinya Ahok akan kembali ke gelanggang.
Setelah melewati perjalanan yang cukup panjang pasca penahanan dirinya.
Karena kasus penodaan agama.
Apa kemudian plus dan minus Ahok jika memimpin lembaga pembentukan ibu kota?
Benarkah Ahok memang dianggap anak emas istana?
Sehingga kemudian selalu masuk dalam radar yang dipilih oleh Presiden Joko Widodo.
Karena terakhir kemudian Ahok menjabat sebagai komisaris utama PT Pertamina.
Kita akan bahas pada malam hari ini dengan narasumber yang sudah hadir di studio.
Ada Bang Syahganda Nenggolan, Direktur Lembaga Kajian Sabang Merauke Institute.
Selamat malam, Bang Syahganda.
Kita bertemu lagi, Bang.
Selamat malam pemirsa semua. Ya.
Kita juga masih menanti nanti Boni Hargens, Direktur Lembaga Pemilih Indonesia.
Yang juga akan bergabung.
Bergabung dalam diskusi kami pada malam hari ini.
Saya tentu akan mulai dulu dari Bang Syahganda Nainggolan.
Jadi begini Bang, ketika kemudian Presiden Joko Widodo ya.
Menyebutkan nama empat tadi kan.
Ada empat nama calon bos baru CEO-nya gitu.
Bahasa Presiden untuk ibu kota baru negara ini.
Ada satu nama Ahok di situ.
Apa yang Anda tangkap ketika kemudian Presiden mengeker nama Ahok?
Untuk menjadi calon pemimpin lembaga membentuk ibu kota.
Apakah karena memang track recordnya begitu memimpin ibu kota?
Di Jakarta, atau ada faktor faktor yang lain sebetulnya?
Ya, kalau saya melihat dari kasus lamanya Ahok dengan Jokowi ya.
Itu kan Ahok dikorbankan oleh Jokowi.
Ketika Ahok itu berhadapan dengan sokol umat Islam ya dulu di Jakarta. Ya.
Menurut saya kan Jokowi harusnya masih bisa memproteksi Ahok untuk tidak masuk penjara.
Tapi kan akhirnya kan dia masuk penjara.
Jadi memang menurut saya kalau ini Ahok ini memang untuk dijadikan korban kembali.
Jadi bukan untuk promosi ya seperti gembar-gembor dari berbagai pihak.
Ada lembaga survei juga apa segala.
Karena situasinya ini sekarang adalah situasi ini.
Bicara pembangunan ibu kota ini bicara falasi.
Falasi artinya bicara sesuatu yang nggak masuk akal.
Oke, kenapa kemudian Anda membaca bahwa justru
Dengan dijadikan calon pemimpin ibu kota yang baru.

Ibu kota ini justru dikorbankan kembali. Apa
Apa dasarnya, Bang Syaganda?
Kalau menurut saya kan ini semua rejim ketika dia mulai tidak populer.
Itu mulai mencari dramaturgi.
Dramaturgi itu artinya membuat kisah-kisah yang berbau mimpi.
Untuk rakyat masih bisa tetap mempunyai harapan.
Di zaman SBY misalkan ya.
Ketika dia tidak mulai populer.
Dia mulai bicara tentang Gunung Padang.

Bahwa kita punya harta karun di Gunung Padang.
Ya kan, habis-habisan dikorbankanlah di situ.
Namanya Andi Arief. Ya kan?
Andi Arief ributlah membuat mimpi-mimpi.
Bahwa di Gunung Padang ada nanti harta-harta karun.
Di zaman Megawati itu dikorbankan Menteri Agama.
Ada harta-harta karun di Batu Tulis.
Sampai orang mau menggali di Batu Tulis Bogor itu harta karun.
Jadi memang ini semua permainan-permainan ketika tidak populer.
ini harus tetap dibuat buat karena itu harus diperlukan untuk membuat kisah kisah
Nanti saya jelaskan kenapa mimpi ya.
Dan dia harus dicari orang yang tepat yang dia mau mengambil risiko.
Karena orang-orang nama lain seperti Brojonegoro.
Dia dari mulai kakeknya itu, dari bapaknya.
Itu orang penting di Indonesia.
Yang menandatangani sign deal dengan Freeport itu Brojonegoro keluarganya.
Yang lain juga orang orang yang punya nama ya.
Artinya yang nggak mau ngambil risiko risiko politik seperti Ahok.
Jadi Ahok ini kelihatan mau dikorbankan oleh Jokowi.

Ibu kota baru ini menurut Anda sebuah mimpi saja begitu?
Mimpi itu kemudian diwujudkan lewat sosok seorang Ahok menurut Anda?
Ya, karena gini, sejarah ibu kota baru ini kan sebenarnya dulu di-create oleh Andrinov.
Dan Dr. Jehansa Siregar.
mereka punya kelompok pc dua ribu tiga puluh lima
Mereka mulai meng-coach Jokowi dari mulai Solo.
Nah, tapi ketika Andrinov jadi kepala Bappenas,
Dan bahkan waktu kampanye awal 2004.
Nggak ada itu ibu kota baru. Pada saat itu.
Jokowi paling populer di Indonesia.
Nggak ada tanding seandainya dia memang mau menggolkan ibu kota baru.
Itu harusnya pada saat itu.
Pada saat 2019 itu pun tidak muncul di dalam janji kampanye Jokowi.
Jokowi baru meng-announce itu kalau bahasa main catur itu namanya langkah sampul.
Tidak ada yang tahu, ya kan, baru mulai masuknya tanggal 16 Agustus.
Ya kan artinya ini kan misteri.
Nah, oke, 16 Agustus mungkin orang-orang masih ada mimpi.
Supaya ada uang yang bisa diputar.
Aset di Jakarta dijual dan lain-lain.
Tapi sekarang dengan taksiran 466 triliun rupiah.
Ini kan udah mimpi.
Oke, meskipun kan pemerintah sudah menyiapkan skema skemanya.
Sebetulnya kan antara pendanaan dari pemerintah dan juga dari pihak swasta.
Pertama dari APBN itu adalah 89 triliun.
yang kedua dari swasta itu rencananya rp satu ratus dua puluh sembilan triliun

Yang ketiga dari PPP.
PPP itu apa namanya kerjasama swasta dan pemerintah.
Itu sisanya 250-an triliun.
Nah, Anda bisa bayangkan ketika Soeharto Manoarfa.
Kepala Bappenas menyebutkan ada 8 negara.
Yang siap untuk investasi.
Itu pada bulan Januari dia ngomong.
Antara lain apa?
Antara lain Amerika.
Yang kedua China.
Yang ketiga Itali.
Yang keempat dan lain-lain.
Kamu lihat semuanya itu kena virus corona sekarang.
Nah, nggak ada uang mereka ini.
Mereka udah panik game.
Ya tiba-tiba kita 8 negara mana?
Jadi nggak ada.
Jadi nah uang kita sendiri sekarang.
Perolehan sekarang perolehan pajak kita pada bulan ini.
Sekarang kuartal menuju Januari aja.
Ini udah kurang.
Penerimaan pajak kita.
Jadi nggak punya uang.
Jadi menurut Anda justru ketika Jokowi memilih Ahok.
Atau menyebutkan nama Ahok.
Untuk sebagai pemimpin Badan Otorita Ibu Kota ini.
Bukan suatu bentuk promosi.
Tapi justru mengorbankan Pak Basuki kembali lagi.
Tapi secara kualitas seorang Ahok.
Menurut Anda layak tidak untuk menjadi seorang CEO?
Ibu kota baru negara.
tapi dijawabin nanti ya bang syagana
Nanti kami akan juga bergabung dengan Bang Boni Hargens.
Usai jeda berikut kami akan segera kembali.